Menteri Kesehatan Nila Moeloek menanggapi gugatan kepada dirinya.
Gerakan Inisiatif Bersihkan Udara Koalisi Semesta telah melayangkan gugatan secara perdata.
Ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat menuntut pemenuhan hak untuk mendapatkan udara bersih.
Kepada sejumlah institusi negara.
Nila juga mengimbau kepada masyarakat untuk tidak membakar sampah sembarangan.
Nila juga meminta agar Pemprov DKI Jakarta secepatnya menguji kembali emisi kendaraan.
Yang beroperasi di Jakarta untuk mengurangi polusi udara.
Saya lihat di TV ya, yang menggugat merasa dia napasnya atau bengek, jadi asmanya kambuh dan sebagainya.
Ini tentu akibat.
Tapi tadi Bapak Gubernur terima kasih sudah mengingatkan dari beberapa hal yang harus memang dilakukan.
Saya terus terang gembira sekali justru ada pembicaraan seperti ini.
Karena memang awan coklat kita ini sudah lama sebenarnya.
Jakarta ini Anda kan kalau pulang dari apa?
Naik pesawat udara, ini hujan atau apa?
Saya suka mulai bingung lihat kok tertutup, padahal cuman awan coklat tadi.
Nah, ini yang memang disebabkan tentu banyak hal faktor.
Jadi banyak faktor.
Salah satu tadi Bapak mengatakan tentang transport.
Tentu saya juga mengatakan industri bagaimana.
Kemudian mungkin buat kita sendiri, masyarakat kita sendiri bagaimana?
Saya terus terang, masyarakat buang sampah di mana nih?
Ya kan, kita banjir.
Kalau kita lihat memang kita juga menganggap sungai itu sebagai tempat buang sampah yang besar.
Semuanya kita bisa lihat.
Terus terang saja saya selalu lewat Manggarai, Pak.
Apa juga ada di dalam sungai itu, dibuang semua.
Kemudian sebagian kadang-kadang dibakar.
Nah, ini kami dari sisi kesehatan.
Kalau di dalamnya ada plastik dibakar.
Itu juga menyebabkan gas yang luar biasa yang menyebabkan penyakit.
Digoksinnya akan keluar itu.
Itu tidak boleh.
Jadi sama sekali tidak boleh.
Karena itu tempat sampah itu ada aturannya kan.
Organik dan non organik.
Ini barangkali juga Pak kita titip untuk mengatur dalam hal ini.